Meski Lebaran masih 2 bulan lagi, tiket kereta api tujuan Surabaya-Jakarta untuk H-4 hingga H+4 sudah habis dipesan pemudik.
Para calon penumpang sengaja memesan tiket jauh-jauh hari lewat online karena tidak ingin kehabisan tiket.
Sementara untuk mengantisipasi lonjakan penumpang, PT KAI telah menyiapkan 6 kereta tambahan.
Tiket kereta api Lebaran yang disiapkan PT Kereta Api Daerah Operasional 8 Surabaya untuk H-4 hingga H+4 sudah habis dipesan.
Padahal mudik Lebaran masih 2 bulan lagi.
Tiket kereta api yang habis terjual ini adalah tiket kereta api reguler ekonomi tujuan Surabaya, Jakarta.
Animo masyarakat cukup tinggi untuk membeli tiket kereta api ekonomi yang fasilitasnya tak kalah dengan kelas bisnis dan eksekutif.
Untuk tiket kereta api kelas bisnis dan eksekutif, PT Kereta Api masih menyediakan sejumlah tiket, termasuk untuk keberangkatan H-10 hingga H.
Mulai H-10 sampai dengan H-5 dan H+5 sampai dengan H+10 itu ketersediaan baik ekonomi maupun eksekutif juga masih banyak.
Banyak habis ya, itu yang H-4 sampai dengan H-1, H+1 sampai dengan H+4.
PT KAI Daop 8.
Surabaya mengimbau masyarakat untuk segera membeli tiket kereta Lebaran apabila telah merencanakan mudik pada Lebaran tahun 2018 karena saat ini pemesanan tiket kereta api belum tinggi.
Sementara untuk mengantisipasi lonjakan penumpang pada musim mudik nanti, PT KAI menyediakan 6 kereta api tambahan.
Kereta api tersebut di antaranya kereta api Gajayana, Sancaka, Matarmaja, dan Kertajaya.
Untuk pemesanan tiket kereta api masa angkutan Lebaran tahun ini.
Sudah dibuka sejak awal Maret lalu.
Calon penumpang juga dapat memesan tiket Lebaran secara online melalui website KAI tanpa harus datang ke loket di stasiun.
Untuk masa angkutan Lebaran, total ketersediaan tempat duduk yang disediakan PT KAI Daop 8 Surabaya adalah sekitar 53.000 kursi per hari.